Oke, kalau saya sendiri yang harus ngecek nggak apa-apa.
Itu orang siapa sih itu anak?
Jadi anak baik banget sih.
Gimana gak dimanfaatin terus kalau begitu caranya?
Iya, Cit. Ada apa?
Mas, Mas Lemos, aku mau bicara sama Dewa.
Mas, aku mau nanya soal keadaan Putri.
Bomnya baru aja meledak, Citra.
Putri sama Raja gimana, Mas?
Saya turut berduka cita ya, Cit. Mereka nggak selamat.
Enggak, enggak, enggak. Enggak.
Putri sama Raja gak mungkin meninggal.
nggak nggak nggak

Lu jangan melawan.
Aku nggak boleh sampai tertangkap.
Aku harus cari Putri.
Raja sudah meninggal.
Kok anak buahku gak ada yang kasih kabar sampai sekarang?
Tapi kalau Raja masih hidup,
Apa anak buahku bisa.
Menangkap raja ya?
Aku gak akan bisa tenang.
Kalau masalah ini belum jelas.
Kenapa anak buahku belum kasih kabar?
Kapan ngasih kabarnya?
Lama banget sih.
Ya Allah, Putri.
Ini kenapa sih masalah gak pernah berhenti?
Ada aja masalah baru.
Baru selesai masalah yang satu.
Muncul lagi masalah yang satu.
Ya Allah, Putri.
Putri, kamu di mana sih, Nak?
Kalau harus kehilangan kamu.
Nangis mulu dari tadi.
Kepalaku nih jadi pusing tujuh keliling.
Gara-gara kamu dari tadi.
Kamu tahu nggak gimana perasaan saya?
Gak tahu kan kamu?
Kamu nggak tahu lagi ini rumah rumah saya.
Putri itu anak anak saya, bukan anak kamu.
Kalau saya mau nangis ya terserah saya dong.
Kamu gak tahu gimana perasaan saya kan?
Anak saya itu sekarang gak tahu lagi di mana.
Kenapa kamu yang repot sih?
Kalau nggak suka, pergi.
Di sini.
Jangan di sini.
Masalah gak selesai-selesai.
Ada terus masalah.
Baru selesai yang baru ada lagi.
Gue harus selamatin mereka.
Kayaknya orang itu.
Gimana keadaan Putri?
Sepertinya dia sudah meninggal.
Kalian dengerin saya baik-baik ya.
Kalian dengerin saya baik-baik.
Lagi.
Itu gak akan mati.
oke kalau saya sendiri yang harus ngecek apa
sering sering sering
Sini, sini, sini, dengar, dengar, dengar. Dengar. Putri, Putri itu masih hidup. Nih, Putri masih hidup.
Denyut nadinya ada kok. Nafasnya juga ada.
Ya walaupun cuma pelan, tapi paling nggak itu artinya dia masih hidup.
Maaf, Bos. Tapi dia sudah meninggal.
Apa yang bos rasain itu perasaan bos aja.
CPR, CPR, CPR.
Putri, Putri, hei, hei.
Putri! Putri, Raja, kamu di mana?
Suara Dewa. Itu suara Dewa.
Kabur, kabur. Iya, Bos.